Jangan seperti itu atuh.
Baru kemarin Eros ke Bandung.
Aa jadi pangling.
Sudah 1 tahun, A.
Kursus ngejahitnya udah selesai.
Makanya Eros tuh pulang.
Oh, kirain mau kerja di Bandung dong.
Eros teh mau buka usaha sendiri di Cibarengkok.
Kalau kerja sama orang lain susah.
Sekarang cantik ya.
Kang Oding teh bisa aja.
Nanyain terus.
Dijawab.
Ngomongnya gitu terus.
Kan Aa memang suka mikir.
Aa mah setia.
Kan cuman Sopi.
Satu-satunya pacar Aa.
Masa nggak tahu?
Dia teh nyapa Aa.
Ya, kan tidak semua yang menyapa kita kenal kita.
Pacar Aa ya?
Kalau pacar Aa mah udah pasti atuh.
Aa diunyeng-unyeng sama dia.
Terus ngelamar teh gimana?
Kalau emak sama abah nanya.
Tuh kan pasti mau kejar cewek tadi.
Kasian si Encup.
Nungguin di warung.
Nanti dia teh dirubung laler.
Gak pamit dulu sama emak?
Nanti pusing ditanya-tanya.
Ah, ke sini lagi.
Kan tadi udah.
Oh ya memang sengaja.
Supaya berlipat-lipat pahalanya.
Si Kemet mana?
Buru-buru ada perlu katanya.
Soal lamaran udah diomongin?
Kapan mau diomongin?
Beli orson ke Cibarengkok.
Iya atuh, Mak.
masih gak ber recoil ini
sudah kayak ini dalam
Masa sih?
kalau setiap kosong
Apa? Tidak mungkin.
Mesti ngambil jalan pintas nih. Supaya tidak ketahuan Sopi. Dia teh cemburuan.
Bade ke mana, Neng?
Ke Cibarengkok kan?
masih di sini
Bukannya tadi Aa teh di sana?
Oh, tadi adiknya teman minta diajarin matematika.
Tadi teh mau nebak Eros, tapi takut salah.
Jangan seperti itu atuh ngeliatinnya.
Baru kemarin Eros ke Bandung. Sekarang pulangnya Aa jadi pangling.
Sudah 1 tahun, A.
Kursus ngejahitnya udah selesai.
Udah, makanya Eros tuh pulang.
Oh, kirain mau kerja di Bandung.
Eros teh mau buka usaha sendiri di Cibarengkok.
Kalau kerja sama orang lain susah majunya, A.
Biasanya ngejahit apa?
Banyak, A. Ada baju, ada celana, ada topi juga.
Apa? Nggak akan jelas.
Ada baju, ada celana, ada topi juga, A.
Oh, ntar aja jahitin ya celana.
Kalau gitu ate.
Aduh, ada Sopi lagi.
Lupa, ada yang ketinggalan.
Loh, apanya Sopi?
Tadi kan kamu teh panggil saya.
Ini mau beli orson disuruh emak.
Ngetawain suara saya?
Babi sama ikan tesenannya apa ya? Cup, kamu udah lama berteman
Sama Kemet? Eh, tos Susup, ditanya diem aja. Sup! Apa Kang? Kamu udah lama berteman sama Kemet?
Sejak bokap pindah ke Cibarengkok.
Bokap? Itu siapa?
Babe, bapak, bokap, bapak, bapak saya.
Oh, bapak kamu banyak?
Ngapain lewat sini sih?
Pakai kesiangan lagi.
Mudah-mudahan aja si Eros belum sampai.
Tumben lu sebentar ngapelin si Sopi.
Saya ketemu Eros.
Dia teh sekarang udah pulang dari Bandung.
Dia sekarang beda sekali, Cup.
Kita cegat dia.
Kita barengin si Eros.
Dia masih di belakang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.